Gempa dengan magnitudo 5,2 mengguncang Bali Selasa petang.
Selain di wilayah Bali, gempa ini juga dirasakan di sejumlah wilayah di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Seperti inilah kepanikan pasien di Rumah Sakit Bali Med, Karangasem, Bali.
Yang direkam kamera warga pada Selasa petang.
Para pasien ini dievakuasi setelah terjadi gempa dengan kekuatan 4,8.
Yang berpusat di timur Laut Karangasem, Bali.
Warga kembali dibuat kaget setelah terjadi gempa susulan dengan magnitudo lebih besar, yakni 5,7.
Bahkan hingga Selasa malam gempa susulan masih terus terjadi.
BMKG mencatat hingga pukul 19.30 waktu Indonesia Tengah telah terjadi 24 kali gempa susulan.
BPBD Bali menyatakan tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini.
Namun sejumlah rumah di Desa Baturinggit dan Desa Manggis, Karangasem.
Mengalami kerusakan ringan.
Dampak gempa bumi ini dirasakan di daerah Karangasem dengan skala intensitas 3 hingga 4 MMI.
Kemudian di daerah Lombok, Lombok Utara, Lombok Tengah, Mataram, Lombok Barat.
Dirasakan dengan skala intensitas 3 MMI.
Kemudian untuk Tabanan, Kuta, Buleleng, Lombok Timur dengan skala intensitas 2 MMI.